Organisasi Pengembangan Industri PBB UNIDO sudah 4 tahun ikut menggenjot produktivitas rumput laut di Indonesia.
Yakni melalui program Unido Smartfish Indonesia.
Program ini dinilai sukses mendongkrak produksi dan pendapatan petani rumput laut di sejumlah daerah.
Salah satunya di Desa Ujung Baji, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Ratusan petani rumput laut di Desa Ujung Baji sudah lama menjadi salah satu penghasil rumput laut di Indonesia.
Namun, sejak beberapa tahun terakhir, lahan rumput laut mereka menjadi salah satu lahan percontohan untuk budidaya rumput laut jenis Gracilaria.
Menggandeng Kementerian Kelautan dan Perikanan, Organisasi Pengembangan Industri PBB atau UNIDO mengembangkan lahan ini dengan metode pertanian Smart Fish.
Para petani ini mendapat pengetahuan tentang budidaya dari proses pemilihan bibit dan lokasi, cara penanaman,
Hingga penjemuran yang lebih produktif.
karena pentingnya lahan rumput laut dan perikanan untuk indonesia
CNN Indonesia yang diundang Organisasi Pengembangan Industri PBB atau UNIDO ke Takalar melihat bahwa di desa Ujung Baji itu, budidaya rumput laut telah berkembang menjadi usaha keluarga.
Tidak hanya digeluti para pria, namun ibu-ibu dan perempuan juga turut mengambil peran.
Karena itu, selain mendorong produktivitas hasil panen, metode Unido Smartfish Indonesia juga mendorong keterlibatan perempuan.
Untuk berperan aktif membuat dan memasarkan produk olahan rumput laut seperti kerupuk, minuman, selai, dan produk lainnya.
We are seeing better production in terms of the volume of production.
We are also seeing women are getting increasingly.
Engaged. I really see this project as a project that is investing in human capital. It
Is building up the skills and knowledge of the farmers. This
A special emphasis on women.
Program UNIDO ini menelan biaya 4,5 juta dolar Amerika Serikat yang didanai pemerintah Swiss.
Program ini akan berlangsung selama 5 tahun hingga 2025.
Lahan percontohannya pun tidak hanya di Takalar, namun juga di sejumlah tempat lainnya seperti Bulukumba, Sulawesi Selatan, dan Sumenep, Jawa Timur.
Adia Fitriana, Takalar.